Turnamen Golf Indonesian Masters 2017 diikuti oleh beberapa pemain golf papan atas seperti Justin Rose asal Inggris dan Kiradech Aphibarnrat asal Thailand.
Indonesian Masters merupakan babak ketiga dari Panasonic Swing, sebuah rangkaian kompetisi poin agregat yang mencakup 5 kejuaraan yang diadakan di Thailand, Malaysia, Jepang, dan Indonesia.
Di mana para pegolf Asian Tour dapat bersaing untuk meraih bonus pool menarik.
Indonesian Masters merupakan acara terakhir di tur utama mana pun di seluruh dunia dengan perolehan official World Golf Ranking yang signifikan.
Pemenang Indonesian Masters juga akan menerima undangan untuk WGC Bridgestone Invitation pada 2000.
Dan saat ini kita sudah tersambung dengan koresponden CNN Indonesia Arman Helmi yang berada di Royal Jakarta Golf Club.
Arman, selamat siang. Hingga Sabtu siang, bagaimana jalannya turnamen Golf Indonesian Masters?
2017. Baik, Rian.
Hastri saat ini di Royal Golf Halim, Jakarta Timur.

Ini yang bisa kami pantau, hasilnya masih bisa terus berubah-ubah.
Tapi yang pasti saat ini yang berada di tiga urutan teratas seperti yang sudah Rian sampaikan tadi.
Ada Justin Rose dari Inggris, kemudian juga ada Vincent Scott dari Zimbabwe, dan juga ada satu pemain dari Korea begitu.
Dan ternyata dari turnamen Indonesian Master 2017 ini yang paling menjadi sebuah berita gembira begitu bagi Indonesia.
Karena dari 7 pemain asal Indonesia yang lolos sampai ke ronde ketiga hari ini.
7 pemain Indonesia dan satu di antaranya Rian Hasri adalah salah seorang pemain amatir begitu dan bukan pemain profesional.
Yang berhasil lolos sampai dengan ronde ketiga seperti itu.
Dan seperti apakah jalannya pertandingan dari Indonesian Master 2017 ini?
Bersama saya saat ini sudah ada Director of Indonesian Masters 2017, Mary Kwan.
Nah, sejauh ini Mbak Mary, Anda melihat dari ronde pertama sampai dengan ronde ketiga,
Akankah sebenarnya Justin Rose akan terus memegang kendali atau menjadi top teratas begitu?
Kemungkinannya sih tentu saja.
Dari kemarin kita tidak lihat yang sekarang ini ada di posisi kedua.
Jadi memang golf ya seperti begitulah.
Tapi kita lihat chance-nya untuk Justin Rose sendiri sangat besar.
Nah, ini kan saingan-saingannya kemarin ternyata berubah ya.
Urutan keduanya siapa, sekarang juga ternyata sudah disalip sama yang lain.
Melihat pemain-pemain yang ada selain Justin Rose, bagaimana ini Mbak Amiri?
Saat ini sih kalau saya sendiri masih pegang Justin Rose.
Tapi yang saya pegang sebenarnya yang Kiradech.
Ternyata akhirnya Kiradech turun ke posisi yang
Tadi mungkin 5 atau 6 gitu.
Jadi susah banget sih kita prediksi.
Tapi yang saya paling senang adalah saat ini anak-anak Indonesia at least sampai lolos ke ronde ketiga ini.
Dan ada 7 orang itu cukup membanggakan sih buat kami sebagai pihak promotor maupun ya pecinta golf yang lainnya.
Dari 7 orang ada satu pemain amatir.
Nah, bisa diceritakan siapa ini anak amatir yang bisa lolos sampai ke ronde ketiga?
Ini juga cukup luar biasa buat kita, di mana ada 4 amatir dan berhasil lolos ada Naraji.
Ya, kita cukup bangga juga sih ya sebelum.
Belum jadi pro tapi udah bisa cut.
Nah, proses seleksi sebenarnya kan ini pemain profesional semua.
Ternyata ada satu yang amatir yang masuk.
Bagaimana sih kok bisa dia masuk di sini?
Memang kita dari fieldnya ini memang selalu kita ada alokasikan buat amatir.
Dan kebetulan memang kita slot ada 4 orang dan di mana kita dapatnya dari Persatuan Golf Indonesia.
nah mereka ada kualifikasi sendiri dan akhirnya terpilihlah empat anak itu
nah mereka ada kualifikasi sendiri dan akhirnya terpilihlah empat anak itu

Persyaratan untuk bisa masuk sampai dengan ronde ketiga, persyaratan apa yang harus dia lalui begitu?
Yang pastinya di hari pertama dan hari kedua dia harus bermain bagus untuk bisa masuk sampai ke top 16.
Nah, ini sebenarnya pemenangnya sendiri daripada Indonesian Master 2017, mungkin jenjang setelah ini dia akan dibawa ke mana atau akan mewakili apa begitu?
Ini karena penutupan tahun juga dari Asian Tour.
Nah.
Kita dapat satu bonus khusus dan di mana pemenang Indonesia Master tahun ini bisa masuk ke WGC yang di Meksiko tahun depan 2018.
Jadi itu salah satu keuntungan untuk bermain di Indonesia Master tahun ini.
Nah, dari 2011 ya sampai dengan 2017 berarti memang tahun 2017 ini adalah satu prestasi membanggakan begitu bagi Indonesia karena ada 7 pemain.
Iya, 7 pemain Indonesia.
Berarti sebelum-sebelumnya belum pernah ada begitu?
Sebelumnya ada, tapi tahun lalu.
Sekitar empat orang pemain Indonesia berhasil lolos dan tahun ini cukup membanggakan.
Memang dari kemarin kita sempat ya, yang istilahnya ya coba untuk berapa orang yang anak Indonesia akan bisa lolos, dan ternyata tebakan kita cukup memuaskan juga.
Kita ada yang bilang 5, ada yang bilang 6, dan saat ini ada 7.
Makanya kita cukup membanggakan sekali.
Ya, Rian, saat ini memang pertandingan masih tetap berlangsung begitu Mbak Mary, karena tadi sekitar pukul 11.30 di lapangan sekitar ini sempat diguyur hujan.
makanya permainan sempat di
Permainan sempat di suspend beberapa saat dan nanti ini sementara berlangsung begitu, Mbak Mary.
Mungkin seperti itu dulu Rian yang bisa saya informasikan kepada Anda di studio.
Baik, Arman Helmi, koresponden CNN Indonesia, terima kasih sudah melaporkan.